Seorang petani di Ponorogo, Jawa Timur berhasil menanam buah sawo berukuran tidak lazim.
Yakni sepanjang sekitar 30 cm dengan berat hingga 3 kg.
Buah ini baru bisa dipanen setelah berumur hampir setahun.
Ada pemandangan unik di perkebunan Bibit Putra Kencana Nursery di Kelurahan Kertosari, Babadan, Ponorogo.
Selain tersedia aneka bibit tanaman buah, tampak pohon sawo jumbo tumbuh di tempat ini.
Buah sawo ini berukuran tak lazim. Besarnya hampir 20 kali lipat dari sawo biasa.
Rasanya pun lebih manis dan cenderung berair.
Untuk menikmati buah sawo sepanjang 30 cm dengan diameter 20 cm dan berat hampir 3 kg ini,
Pemiliknya harus bersabar menunggu hingga 10 bulan.
Buah yang diadopsi dari Amerika ini diklaim mengandung vitamin A dan C.
Untuk khasiatnya beberapa, untuk pembentukan sel darah merah juga.
Kemudian pembentukan tulang, kesehatan dan kecantikan kulit juga bisa untuk wanita.
Rasanya manis menurut.
Saya lumer.
lebih kesat itu pak ya
iya kesat lumer kemudian seratnya tidak seberapa banyak

Ya, kesat, lumer, kemudian.
Seratnya.
Kalau sawu.
serikaya tabi sekian
Nah, ini kesat. Selain menyediakan bibit.
siap configuration balik
k sukam bisa tidur selama satu jam
Pingpong hingga buah tin. Catur.